Tidak, Rai. Tapi apa yang sudah dilakukan oleh Rai Surawisesa?
Itu sangat membahayakan diri kita.
Ini tidak bisa dibiarkan, Rai.
Yunda, kalaupun Rai Surawisesa ingin mencelakaiku.
Aku tidak bisa menghindarinya.
Itu benar, Yunda.
Aku hanya ingin menguji kewaspadaan kalian.
Aku tidak mungkin bisa mengalahkan Kian Santang saat ini.
Sebaiknya aku pergi dulu dari tempat ini.
Gawat, aku terkepung.
Aku harus mencari agar tidak dicurigai.
Aku.
Kenapa kamu melakukan ini semua, Rai?
Aku hanya ingin mengetahui.
Cerita dari orang-orang.
Bisa menurunkan hujan.
Ternyata benar-benar hebat, Yunda.
Aku tidak percaya kepadamu.
Hal ini harus dilaporkan kepada Ayahanda Prabu.
Dengan Rai Surawisesa.
Sepertinya sekarang dia berkata jujur.
Tapi apa yang sudah dilakukan oleh Rai Surawisesa?
Itu sangat membahayakan diri kita.
Ini tidak bisa dibiarkan, Rai.
Kalaupun Rai Surawisesa.
Raiku.
Aku tidak bisa menghindari.
aku tidak bisa menghindarimu
aku tidak bisa menghindarimu
aku tidak bisa menghindarimu
Itu benar, Yunda.
Menguji kewaspadaan kalian.
Kamu bisa pergi dari sini.

Ada apa dengan?
kita dapat u marc
Kamu tahu?
kita melepaskan kita
Sesa itu sangat.
Membahayakan.
Sengaja ingin membunuh kita.
Ini tidak bisa dibiarkan, Rai.
Hal ini harus dilaporkan kepada Ayahanda Prabu.
Bukankah Rai Surawisesa juga adalah saudara kita?
Itikadnya sudah jahat.
Dia harus tetap dihukum.
Bisa menjadi adik yang baik untuk kita semua.
Asalkan kita bersabar. Innallaha ma'as sabirin.
Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang bersabar.
Rai Surawisesa akan menjadi lebih baik.
Seperti yang kamu harapkan.
Aku pergi dulu.
Ada hal yang harus aku urus.
Thank you.
saya sedang berjumpa dengan nama allah
saya dari kabupaten
tapi bewan sama aku
tapi kami hanya bisa bersama
Kenapa sih, Kang?
Jangan bilang siapa-siapa ya kalau Lilis tidur di sini.
Neng tidur lagi.
Biar Akang jagain di bawah.
Akang juga mau tidur.
Aku
Aku
Aku bersumpah, Rai.
Aku akan membalas semua perbuatan Prabu Siliwangi.
Tolonglah carikan obat untuk lukaku ini, Raka.
Aku pasti akan berusaha untuk mencari obat ini, Rai.
Tapi kamu sendiri tahu kalau aku sekarang dalam masa kuat, Rai.
Tapi aku berjanji.
Kalau aku sudah terbebas dari masa hukuman ini.
Aku akan mencarikan obatmu untukmu, Rai.
Aku benar-benar sangat menyayangimu.
Sekarang aku harus pamit untuk menjalankan tugasku.
Sembuh, adikku.
Kenapa jadi seperti ini?
Dewata yang Agung.
Tolonglah aku, Dewa.
Ada apa, Nak? Ibunda.
terima kasih kakak

dan aku dulu